Penari topeng Malangan yang terdiri dari siswa-siswi SD dan SMP se-Kabupaten Malang berhasil memecahkan rekor dunia tari massal tradisional.
Ya, mereka secara kolosal menarikan tari karakter Bapang yang merupakan tari topeng khas Malang di pesisir Pantai Ngantep bersama sang maestro tari Indonesia, Didi Nini Thowok.
Dipimpin oleh sang maestro tari tradisional Didi Nini Thowok, 5.000 penari dari pelajar sejumlah sekolah di Kabupaten Malang.
Dengan kompak membawakan tari topeng Bapang Malangan yang merupakan simbol kesatria dalam cerita tari Panji di pesisir Pantai Ngantep, Sumber Manjing Wetan, Kabupaten Malang.
Aksi ribuan penari ini berhasil memecahkan rekor muri dan rekor dunia dalam kategori penari tradisional terbanyak yang dilakukan pelajar.
Ini adalah pencatatan rekor baru.
Jadi memang tari untuk rekor tari Bapang baru hari ini diadakan secara massal.
Oleh karena itu kami sangat mengapresiasi kegiatan pada hari ini, di mana mereka Kabupaten Malang memberikan nyata dalam upaya melestarikan budaya.
Sementara, peserta tari Bapang telah menyiapkan tarian ini selama 2 bulan, sehingga mereka tak mengalami kesulitan saat menarikan tarian ini di pinggir pantai.
gak sulit tadi narinya kalau faktor cuaca gitu gak sulit kan

Dengan pemecahan rekor ini, diharapkan pelestarian tari topeng khas Malangan akan terus berlanjut.
Bahkan, pihak pemerintah Kabupaten Malang rencananya akan memasukkan tari topeng khas Malangan menjadi salah satu kurikulum wajib dalam pelajaran kesenian di sekolah.
Abdul Malik, Malang.